Egy Sujana melaporkan beberapa orang atas tuduhan pencemaran nama baik.
Salah satunya terkait dengan tudingan bahwa Egy terlibat dengan kelompok Saracen.
Yang dituding menyebarkan ujaran kebencian di media sosial.
Egy Sujana melaporkan beberapa orang atas tuduhan pencemaran nama baik.
Mereka adalah Bos Sarasen, Jasriadi, Ketua Bidang Hukum Seknas Jokowi Dedi Mawardi.
Dan Suni Tanuwijaya yang pernah menjabat sebagai staf khusus Basuki Cahayapurnama.
Mereka dilaporkan atas dugaan pencemaran nama baik dan fitnah.
Melalui kuasa hukumnya, Rasman Nasution, Egy melaporkan Jasriadi.
Karena telah mencatut namanya sebagai pengurus Sarasen.
Sementara Suni Tanuwijaya diduga telah mendanai peredaran kabar hoax di situs online.
Rasman menyatakan Egy merasa saat ini sebagai target.
Kami menduga dan Pak Egy merasakan, man, saya ini seperti ditarget.
Saya ini di TO.
Dulu mungkin untuk kasus yang menimpa teman-teman untuk urusan kaitannya dengan makar.
Saya belum diambil, mungkin sekarang saya ditarget.
Dalam kasus Sarasen, polisi belum memanggil Egy Sujana.
Egy sendiri saat ini sedang melakukan ibadah haji.
Rasman mengklaim Egy pasti pulang dan siap menjalani pemeriksaan kepolisian.
Peggy tidak takut diperiksa.
Dan itu bukan karakter dia, dia aktivis.
Jadi kalau ada saya lihat di online sepotong-sepotong.
Egy tidak mau dipanggil, bukan tidak mau.
Tapi proses hukum itu berjalan dulu sesuai dengan koridornya.
Ujaran kebencian yang disebarkan melalui media sosial dianggap berbahaya bagi keutuhan bangsa.
Presiden Jokowi pun memerintahkan Kapolri untuk mengusut kasus Saracen.
Termasuk pemesan atau dalang dari penyebaran ujaran kebencian.
Tapi kalau sudah memecah belah.
Mengabarkan hal yang fitnah, mencela orang lain.
Kemudian berbahaya bagi negara kesatuan Republik Indonesia.
Saya sudah perintahkan kepada Kapolri diusut tuntas.
Bukan hanya Saracenya saja.
Tapi siapa yang pesen, siapa yang bayar, harus diusut tuntas.
Sekarang pekerjaan rumah ada di tangan kepolisian.
Horas Manihuruk.

Langsung saja kami membahasnya malam hari ini.
Dengan Rasman Arief Nasution yang merupakan kuasa hukum Egy Sujana.
Selamat malam, Bang Rasman, terima kasih sudah hadir.
Kemudian ada Deddy Mawardi yang merupakan Ketua Bidang Hukum DPN Sekretariat Nasional Jokowi.
Pak Dedy, terima kasih sudah hadir.
Langsung saja saya ke Bang Rasman.
Mungkin bisa Anda jelaskan ini melaporkan balik ya.
Artinya ya, melaporkan, bukan melaporkan balik, melaporkan tiga nama atau empat nama sebenarnya.
Beberapa nama ya.
Ada nama Pak Deddy Mawardi salah satunya yang Anda laporkan juga.
Kaitannya apa ini kalau Pak Deddy Mawardi ini?
Pertama, saya ingin tegaskan bahwa Bung Egy Sujana itu adalah the winner, bukan the loser.
Dia adalah petarung, bukan pecundang.
Kemudian dan Bung Egy.
Ini menitip kepada saya sebagai ketua tim kuasa hukum karena beliau mengindikasikan bahwa beliau menjadi target.
Untuk kepentingan orang-orang tertentu, kelompok tertentu.
Dikarenakan beliau sangat terakhir-terakhir ini ikut serta mengkritisi pemerintahan yang sedang berjalan sekarang.
Yang menarget pemerintah berarti maksudnya?
Dalam dugaan beliau ada orang yang berkepentingan dan dengan bahasa Pak Kapolri, dengan bahasa Bapak Presiden.
Beliau merasakan kok saya ini seperti perasaan saya ada di target.
Padahal kita ini, dia bilang, bersama Rasman dan teman-teman yang lain, Pak Magdir, kita bareng-bareng pasang badan.
Bagaimana Polri dalam penegakan hukum, bagaimana KPK dalam penegakan hukum, bagaimana kejaksaan dalam penegakan hukum.
Untuk berada pada koridor yang benar karena hukum itu adalah law justice declare.
Baik, soal target atau tidak ditarget nanti kita akan selanjutnya ulas ya.
Tapi saya ingin karena ada Pak Deddy di sini, Anda melaporkan Pak Deddy ini karena apa kaitannya dengan Saracen ini, konteksnya di mana kemudian?
Nah, tentu itu tadi kan preambul pembukaan.
Nah, sekarang apa hubungannya dengan saudara Deddy Mawardi?
Ini balik-balik nih, ada Mawardi Dedi, ada Dedi Mawardi.
Kalau saya lihat dalam tulisan yang lain, beliau langsung menyebut itu adalah Deddy Mawardi, kan begitu ya.
Jadi beliau ini secara terang menurut saya ya, secara benderang, begitu juga dengan pendapat Bung Egy dan tim.
Itu dengan tegas mengatakan bahwa ini poinnya. Soal Saracen, Ketua Seknas Jokowi siap hadapi Egy Sujana.
Ini yang statement beliau. Oke.
Kemudian Mawardi Dedi, untuk menjaga keutuhan bangsa, negara dan NKRI. Bismillah, saya siap hadapi laporan Egy, pembuat hoaks mesti dibasmi.
Menurut kami kalimat ini tidak terpotong. Gitu.
Dan karena itu maka kita berkoordinasi dengan pihak cybercrime, kita datang ke Bareskrim, maka kita melaporkan.
Karena saudara Deddy Mawardi dianggap telah mencemarkan dan memfitnah nama baik seorang Egy Sujana.
Yang begitu lama menjaga reputasinya untuk tidak diduga, dituduh menjadi orang yang turut serta.
Melakukan kejahatan sebagaimana yang diduga oleh pihak polisi yang telah melakukan penyidikan terhadap tiga orang.
Dalam hal Saracen.
Yang diduga menggunakan isu-isu agama untuk kepentingan tertentu.
Jadi di sana kaitannya.
Pak Dedy, silakan tanggapan Anda, Pak Dedy.
Ya, yang pertama.
Benar Anda mengatakan pembuat hoax mesti dibasmi?
Oh, tidak pernah.
Saya punya bukti asli.
Saya tidak akan.
Ini berita, ini foto Anda ini enggak? Betul, ini Saya ini. Anda punya enggak?
ini anda punya enggak
saya ini betul tapi
belum tentu ada kaitannya
saya tanya kepada pak deddy
Anda kan kasih.
No, saya tanya.
Kalau ini Anda atau tidak.
kalau anda tidak mengaku
Ini saya betul.
Ya berarti Anda yang nulis dong.
Berarti Anda yang buat.
Ini pemberitaan ini.
Pemberitaan itu emang itu namanya.
Enggak, begini, begini, begini.
Kita dengarkan dulu Pak Deddy ya. Bang Rasman, kita dengarkan Pak Deddy Ya, saya mau gentleman agreement. Kalau saya gitu.
Saya sama. Nah, itu. Saya juga sama gitu.
Saya akan hadapi semua.
saya juga sama gitu
Bahwa pembuktian itu tidak bisa.
Ambil dari satu media, kemudian ambil dari satu media, kemudian ambil.
Saya punya semua buktinya.
Kalau saya dituduh telah melakukan, tadi saudara Razman mengatakan 99% gitu loh.
Saya akan buktikan nanti di kepolisian apakah itu omongan saya atau tidak.
Kemudian ini juga di Twitter saya betul.
Ada saya mengatakan bahwa untuk menjaga keutuhan bangsa dan negara, bismillah saya.
Laporannya gini, laporan dilaporkan oleh Bang Rasman waktu itu ya?
Ini kemudian membuat hoax mesti dibasmi.
Saya menyimpan Twitter saya.
Akunnya masih ada.
Tidak dihapus ya?
Saya akan siapkan.
Saya sudah siapkan semuanya.
Yang dikatakan oleh Bung Rasman tadi bahwa 99% saya menuduh saudara Egy itu sebagai.
Bagian dari Sarasen itu juga tidak benar.
Ini juga saya tidak benar.
Saya masih menyimpan gitu.
Nah, sehingga kalau ini soal pembuktian, saya akan buktikan.
Saya nggak perlu takut gitu.
Karena apa yang saya katakan itu adalah benar.
Apakah saya salah kalau saya mendukung Kapolri untuk melakukan
Hukum.
Berantas itu Saracen, siapa pun yang diduga terlibat, silahkan diperiksa.
Anda tidak pernah menyinggung sama sekali nama Egy Sujana?
Saya singgung di situ.
Itu kan bentuk klarifikasi.
Mendorong polisi memeriksa nama-nama yang dikaitkan itu.
Termasuk di antaranya nama Egy Sujana.
Egy Sujana dan lain sebagainya.
Baik, Bang Rasman, ini kan yang Anda kutip di sini kan adalah kalimat ketika sudah Anda laporkan. Yang
Membuat Anda melaporkan itu apa sebenarnya, kalimat yang mana?
Jadi Anda harus gentle dong.
Jadi begini, seperti saya ya.
Meskipun tahun 2004 misalnya saya menampar keponakan saya.
Lalu saya membela bla bla bla.
Lalu kemudian saya diproses hukum.
Walaupun itu bertentangan pada waktu itu, saya jalani gitu loh.
Jadi ini begini, ini kan ini saya tanya lagi.
Ini benar nggak surat Anda ini, pernyataan Anda?
Dukung Kapolri sikat habis kelompok Saracen.
Oke, tunggu dulu, biar saya jelaskan.
Jadi di sini kita melihat bahwa.
Mendukung Kapolri sikat habis kelompok Saracen.
Kelompok Saracen ini sangat berbahaya.
Bahkan lebih berbahaya dari teroris dan koruptor.
Ada 800 ribu akun di media sosial yang diproduksi Saracen.
Dan disebar ke masyarakat menggunakan media sosial.
Akibat aksi kelompok ini.
Pernah rakyat Indonesia merasakan.
Khususnya menjelang Pilkada DKI.
Apa indikator saudara?
Mengatakan bahwa pilkada DKI ada kaitannya dengan Saracen.
Itu tidak ada.
tidak tidak tidak
ini surat adik adik
ini surat adik adik
ini surat adik adik
ini surat adik adik
ini surat adik adik
ini surat adik adik
Kenapa tidak ada urusan?
kenapa tidak ada urusan
Ini rangkaian satu peristiwa.
Enggak, yang melakukan penyamaran siapa?
Makanya saya jelasin dulu.
Saya jelasin dulu.
Baik, Pak Deddy bergantian.
Maka bertanggung jawab.
Nah, ini Anda mengatakan pilkada.
Saya tadi malam mengatakan di salah satu TV swasta.
Tidak ada masalah dengan urusan Saracen.
Dalam hal pemilihan Pilkada DKI.
Tapi Anda mengatakan ada kaitan.
Kerukunan kebinekaan bangsa Indonesia dan keutuhan.
Hampir saja tumbang.
Oleh kelompok NKRI.
Bagaimana Anda bisa mengatakan ini hampir saja tumbang?
kaitannya dengan kisujana
Tunggu dulu.
Tidak ada masalah.
Gitu loh. Lah iya kaitannya.
Tunggu, maka saya jelaskan dulu.
Hampir saja tumbang.
Pertama Anda mengatakan masalah pilkada DKI.
Yang kedua hampir saja tumbang oleh Saracen.
Sementara Saracen saja.
Belum pada tahapan penyidikan yang sesungguhnya.
Karena melibatkan banyak orang.
Oke, oleh karena itu.
Ya, oleh karena itu.
Maka kita katakan, Anda mengatakan hampir saja tumbang.
Anda mengatakan rejim ini negara ini hampir saja tumbang.
Keyakinan Anda gitu loh.
Itu tafsiran, itu asumsi Anda.
Bahasa Anda begitu.
tapi anda mengatakan hampir saja tumbang
saya menyebut hampir saja tumbang
Hampir saja tumbang.
Kalau tumbang itu ya.
Hampir saja tumbang.
Begini loh, begini Bang Rasman.
Kita akan buktikan.
Merasakan khususnya menjelang Pilkada DKI.
Di mana yang Anda merasakan itu?
boleh boleh saya silakan
Tunggu, tunggu, saya teruskan dulu. Saya teruskan dulu, Bung.
Ini kaitannya dengan Egy Sujana tadi.
Makanya saya teruskan dulu.
Pertama Pilkada DKI.
NKRI hampir saja tumbang.
Tentu artinya Anda menjas di situ.
Bahwa ada hubungan Saracen dengan Pilkada DKI.
Anda menjas bahwa Anda
NKRI. Loh.
Saya pembela Egy Sujana. Nah,
Makanya tunggu dulu biar saya jelasin.
Poin yang kedua.
Anda mengatakan hampir saja tumbang.
Karena hampir saja tumbang itulah.
Anda yang menafsirkan ya.
Ini kan bahasa Anda.
Oleh karena itu, sebentar.
Oleh karena itu. Biarkan dulu ya.
Hampir oleh kelompok Saracen.
Melihat dampaknya yang mengerikan itu.
Maka harus ada.
Tindakan untuk menumpas habis.
Hingga ke akar-akar.
Kelompok Saracen ini.
Oleh karena itu.
Kami dari DPN Seknas Jokowi.
Mendukung sepenuhnya kepada Kapolri dan jajarannya.
Untuk mengambil tindakan keras dan tegas.
Sesuai hukum yang berlaku kepada siapa pun.
Yang diduga terlibat di dalam kelompok Saracen.
Termasuk nama-nama Egy Sujana.
Ramli Kamidin dan lain-lain.
Anda memang boleh mengatakan.
Tapi Anda menjas.
Bahwa urusan Saracen.
Terkait dengan pilkada DKI.
Dan NKRI ini.
Hampir saja tumbang gara-gara Saracen.
Bagaimana mungkin Anda mengatakan bahwa
Negara hampir tumbang.
Nggak ada hubungannya dengan Egy Sujana. Egy Sujana ini siapa?
Kenapa nggak ada hubungannya?
Pilkada DKI.
Urusan saya mengatakan itu.
Anda menyebut Saracen.
Kemudian Anda mengatakan.
Mau ditindak Egy Sujana.
Ini pengacaranya Egy atau pengacaranya Saracen?
Nah, kalau Egy atau hubungannya.
Loh, Anda kan mengait.
anda kan mengajak
Anda untuk apa mengatakan agar Kapolri menindak tegas?
Nama-nama Ampi Tanuwijaya, Egy Sujana, Effendi Harahap, Ramli Kamidin, dan lainnya.
Nggak ada saya mengatakan itu.
Itu saya nggak.
ini coba diperlukan
Iya, saya mengatakan.
Anda mendukung, tapi Anda Jangan kita
Nama. Dong.
Bagaimana saya Maksud Ditafsirkan dong.
Kalau pengacara Saracen bisa memprotes ini?
Ini masalah Egy kalau saya.
Kalau saya dituduh oleh saudara Egy bahwa saya itu adalah melakukan pencemaran.
Buktikan di sini di mana pencemarannya, Bung.
Anda kan mencemarkan ini sekarang.
Begini loh, Bung.
Saya mengatakan bahwa kita punya kasus bahwa di pilkada sebelum pilkada DKI.
Siapa pun yang membuat, kita nggak tahu.
Tapi kita bisa bayangkan waktu itu.
Aksi demo, segala macam begitu banyak sekali.
Sehingga itu kan membuat ekonomi kita.
Ekonomi kita kemudian melambat.
Misalnya seperti itu.
Orang kemudian secara politik takut untuk mengatakan yang benar.
Nah, itu menurut saya.
Kita tidak mau bahwa persoalan Saracen.
Kasus Sarasen ini bisa terjadi lagi seperti yang di belakang.
Karena itu ketika ini ada kejadian.
Saya minta kepada Kapolri.
Untuk bertindak tegas.
Yang di belakang itu siapa?
Apa yang di belakang itu apa?
Apanya yang di belakang?
Kan Anda bilang untuk jangan ke belakang.
Pilkada selanjutnya. Ke belakang itu Ada apa?
Persoalan-persoalan yang sudah.
Persoalan itu apa?
Nah, kita jeda dulu ya.
Nanti kita kembali ke soal lagi.
Bang, kita fokus dulu untuk masalah soal Egy Sujana.
Prime News akan segera kembali setelah jeda berikut.
Baik, kita lanjutkan lagi ya.
Kita beradu argumennya sesuai dengan ini saja ya.
Fokus ke permasalahannya ya Bang.
Bang Rasman ya.
Kita ke Pak Deddy terlebih dahulu.
Saya sudah membaca.
Tadi di sini.
Kata-kata yang tepat tadi kan seperti ini ya.
Oleh karena itu kami dari DPN Seknas Jokowi mendukung sepenuhnya kepada Kapolri dan
Jajarannya untuk mengambil tindakan keras dan tegas sesuai hukum yang berlaku kepada.
Siapa pun yang diduga terlibat di dalam kelompok Saracen ini.
Termasuk nama-nama seperti Ampi Tanujiwa, Egy Sujana, MH Effendi Harahap, Ramli Kamidin,
Nah, mungkin pertanyaan saya begini.
Apa yang membuat Anda atau dasar yang membuat Anda meyakini.
Bukan meyakini, menyebutkan termasuk nama-nama itu tadi.
Salah satunya nama Egy Sujana.
Anda masukkan ke sana.
Dasarnya apa, Pak?
Kenapa tidak nama lain misalnya termasuknya misalnya?
Karena di dalam sebelumnya saya juga membaca gitu loh.
Di dalam websitenya saracen.com gitu loh.
Itu disebutkan.
Sudah jelas ada fotonya.
Kemudian ada beritanya.
Kemudian saya buka sendiri website itu.
Kemudian di situ ada nama gitu.

Ada nama yang saya sebutkan tadi gitu loh.
Jadi makanya saya menggunakan kalimat diduga.
Itu belum menjas.
Itu tidak di judge?
Tidak menjudge ya? Tidak judge.
Itu yang pertama.
Yang kedua, kalau memang kemudian atas nama apa yang disebutkan saya tadi.
Kemudian bermasalah gitu loh. Saya siap bertanggung jawab. Gitu.
Anda siap menghadapi nggak masalah.
Siap menghadapi.
Karena menurut saya gitu loh, saya nggak bisa mengambil dokumen, mengambil data.
Saya punya semua gitu loh.
Saya punya semua untuk itu semua.
Misalnya Bung Rasman semalam mengatakan di satu TV itu bilang.
Pembuat hoak harus dibasmi.
Itu diambil dari Twitter saya.
Tapi saya bisa tunjukkan gitu loh.
Ini Twitter saya.
Udah jelas bunyinya.
Buka lagi, Pak.
Coba Mas Indra boleh baca.

Untuk kepentingan keutuhan NKRI, bismillah saya siap hadapi laporan Egy.
Tapi kok Egy malah duluan ke Arab Saudi.
Kata-kata yang tadi pembuat hoax dibasmi.
Saya sudah siapkan semua.
Ini ada versi aslinya nih, Bang Rasman. Bagaimana Bang Rasman? Versi aslinya.
Masa saya mau begini.
Sebentar, Mas Rasman.
Kita nggak mungkin membangun fakta itu dengan bukti yang tidak akurat.
Itu tidak mungkin.
Makanya saya begitu dilaporkan, saya sangat.
Saya nyatakan siap.
Kalau siap itu bukan berarti saya menantang Egy.
Ya siap ya menjalani proses hukum maksudnya.
Proses hukum gitu loh.
Saya siap proses hukum, saya harus bertanggung jawab.
Nah, oleh karena itu saya siapkan semua bukti.
Tapi ada juga meminta kalau saya Anda begitu siap dilaporkan dan siap mengikuti proses hukum.
Maka Anda menuntut juga Egy juga harus siap mengikuti proses hukum.
lo fair aja dong kan kita sama sama
Bukan ke Arab Saudi maksudnya seperti itu kan?
Bagaimana Pak Rasman?
Ini kalimat ini pun ini sudah menjas.
Ini juga sudah bisa di unsurnya. Coba saya mau buka lagi. Tolong buka.
Nah, ini biar kita bedah gitu loh. Anda buat ini pun Anda bisa masalah. Oke.
Kepentingan keutuhan NKRI, bismillah, saya siap hadapi laporan Egy.
Tapi kok Egy malah duluan ke Arab Saudi?
Anda kok mengatakan malah duluan? Dia berangkat haji untuk berangkat ke Mekah untuk menunaikan haji.
Loh, dia kan memang berangkat duluan.
Loh, urusannya apa? Emang dia udah dipanggil?
Makanya Anda menjas. Ini lagi-lagi dasar hukum kami untuk memperkuat laporan kepada Anda. Silakan. Biar Anda
Jadi Anda
Jadi Anda
Jelaskan dulu ini.
Hoax dari mana nih?
Dari mana?
Ini bukti aslinya.
Emang bisa kita buat-buat ini?
Ada editing berarti ya?
Siapa yang mengedit ini dari Rakyat Merdeka Online ini, Bos?
itu bukti karena ada chat drm online
Medianya.
Kita nggak usah berdebat.
Nanti kan lihat Rakyat Merdeka Online.
Yang ini pun kita akan print juga.
Bahwa Anda mengatakan.
Twitter saya terbuka.
Bahwa Anda mengatakan kok malah berangkat ke Arab Saudi.
Emang dia akan
Ada dipanggil dia.
Anda menyalahkan dia berangkat ke Arab Saudi.
Bukan tersangka.
Dia tidak dicekal?
Menjas mendahului pihak penyidik. Loh.
Saya siap begini ya.
Saya juga
Saya mempertanyakan juga.
Pengacaranya Egy itu mengatakan bahwa ini sudah memenuhi unsur.
Kita bicara soal proses penegakan hukum.
Egy belum diperiksa.
Kemudian saksi belum diperiksa.
Kemudian alat bukti belum dikumpulkan.
Saya terlapor belum diperiksa.
saya terlapor belum diperiksa
Kemudian kok ada kesimpulan.
Unsur sudah terbukti.
Sudah masuk unsurnya.
Sudah masuk unsurnya.
Saya sudah mengirim surat kepada yang disebut oleh beliau ini.
Yang namanya direktur. Kepada siapa?
Pidana umum. Lah itu.
Kepada direktur yang disebut.
untuk apa anda berkirim surat
Tunggu aja panggilan. Lu saya.
Saya harus buktikan juga.
Abang ini bohong atau tidak?
Memenuhi unsur itu.
Nah, memenuhi unsur.
Saya ini pengacara Egy Sujana.
Bertindak untuk nama klien.
Kalau Anda lawyer.
Anda harus tahu.
Kalau kita membuat LP.
Kalau kita mau buat LP.
Itu didiskusikan nggak dengan penyidik?
Didiskusikan Siapa yang dengan penyidik?
Didiskusikan.
Anda nggak pernah ke polisi berarti.
Anda pengacara nggak?
Jadi kalau Bung Indra.
Kalau kita melawan.
Kalau kita melapor ke polisi.
Di kepolisian itu.
Di SPK itu.
Sebelum laporan kita diterima.
Itu ditanya dulu.
Apa yang dilaporkan.
Maksud memenuhi unsur tadi di mana?
Kita melapor ke Bareskrim.
Lalu kemudian diskusi di sana.
Karena ini menyangkut hubungannya dengan informasi teknologi.
Informasi dan transaksi elektronik.
Maka tim saya berangkat.
Di sana ini didiskusikan.
Maka dibukalah ini semua.
Dipelajari ini semua.
Mengatakan unsurnya masuk.
Karena unsurnya masuk.
Maka dibuatlah LP ini.
Penyidik yang ngomong unsurnya masuk.
Kalau nggak ditolak.
Sudah menjawab pertanyaan Anda?
Masalah benar dan atau tidak itu nanti.
Pada proses BAP berikutnya.
Kalau Anda memang tidak bersalah.
Nanti digelar perkara.
Jadi kata-kata memenuhi unsur itu tidak.
Kalau nggak memenuhi unsur itu memang begitu.
Kalau tidak memenuhi unsur.
Maka tidak dimasukkan pasal dugaan fitnah.
Tidak diterima laporannya maksudnya?
Tidak diterima laporannya.
Gimana sih Anda?
Anda tadi mengatakan ada foto.
Nah, itu bisa jadi laporan baru bagi kami.
Foto apa itu maksudnya?
Saya punya data.
Loh, ada di fotonya.
Bukan fotonya Egy Sujana dengan siapa?
Saya nggak ada urusan kalau.
Bukan foto.
Saya nggak ada urusan.
Ngapain juga saya nyimpen-nyimpen foto Egy Sujana.
Bang Rasman.
Tadi yang sempat dipertanyakan juga begitu oleh.
Gentle namanya.
Baik, Bang Rasman.
saya bertanya dulu ya
Tidak seberani dengan kalimat Anda.
Pak Deddy tadi bilang kalau siap diperiksa karena laporan Pak Egy.
Maka Pak Egy pun juga harus siap diperiksa.
Kita ini kan sama-sama penegak hukum.
Polri, KPK, Kejaksaan, lawyer, itu penegak hukum. Oke.
Dalam teori hukum yang kita anut, yaitu style Europe continental yang kita punya.
Maka dalam filosofi hukum.
Ada yang disebut dengan saksi. Bang, kita berhenti.
kita berhenti di kata kata saksi
kita harus berikuti dulu ya
Nanti kita lanjutkan lagi.
Setelah jeda berikut kami akan melanjutkan pembahasan ini.
Kita mencoba mencari informasi, kebenaran informasi di sini.
Sekarang ke Bang Rasman lagi nih.
Bang Rasman, tadi disebutkan tadi, mungkin bisa Anda menjelaskan.
Kalau misalnya Pak Deddy itu mengatakan.
Oh, siap dengan laporan Pak Egy Sujana.
Tentu saja siap itu bukan menantang tadi katanya kan.
Maksudnya siap menjalani, tetapi juga Pak Egy juga harus siap juga kalau dipanggil kepolisian.
Dalam teori hukum yang kita anut.
Ada yang disebut dengan saksi. Oke.
Saksi adalah orang yang mempunyai informasi terhadap sesuatu kejahatan.
Yang diinterpretasi lagi.
Mengetahui, mendengar, menyaksikan, mengalami.
Itulah yang disebut dengan saksi.
Merujuk pada pasal 118 KUHP, hak saksi.
Dia dapat menolak di BAP dengan ketang dan keyakinan yang kuat.
Sekarang kalau seseorang dipanggil saksi.
Kemudian dia tidak mengetahui apa-apa.
Tidak mengalami, tidak pernah tahu Jasriadi.
Tidak pernah dengar yang namanya kelompok-kelompok Jasriadi CS.
Tidak pernah berkomunikasi, tidak pernah diajak rapat.
Tentu dia kaget dong.
Nah, karena itu, karena kita mengerti hukum, buat apa kita dipanggil?
Karena seseorang dipanggil, Bung Indra.
Demi terangnya peristiwa hukum.
Bukan demi gelapnya peristiwa hukum.

nah kalau seseorang dipanggil bung indra demi terangnya peristiwa hukum

ada yang dikhawatirkan tersendiri
Tidak ada yang dikhawatirkan.
Untuk apa saya dipanggil, Man?
Kan dia bilang, untuk apa saya dipanggil?
Kalau argumen yang sama digunakan Pak Deddy bagaimana?
Misalnya untuk apa saya dipanggil?
Siapa? Misalnya Pak Deddy menggunakan argumen sama.
Yang diproses ini kan Saracen. Kalau saya dipanggil saya datang. Kalau saya ya harus gentle. Sekarang gini deh, ini live ini. Tadi.
Anda kan tunjukkan itu. Saya nggak bisa buka-buka Twitter orang. Saya nggak kerjaan saya. Saya mau foto itu.
Kalimat Anda dari mana? Coba, saya mau gentle. Itu bukti saya. Bukti apa? Bukti saya. Karena itu ada tindak pidana itu privasi ya, privasi nanti bisa mungkin diakses dengan.
Masa abang nggak tahu, masa abang nggak paham mana privasi, mana publik. Privasi mana Anda buktikan? Anda buka di sini kok.
Di depan media kok Loh, saya sudah kasih tahu juga sama abang, silahkan buka Twitter saya. Aduh, udah. Gitu.
Kemudian ini kan kalimat nih. Ini kan tulisan. Kalau tulisan itu kan satu rangkaian kalimat.
Yang tersusun sistematis dan ini jelas Jakarta 25 Agustus. Bukankah ini satu rangkaian peristiwa?
Tulisan. Bukankah ini satu pikiran Anda? Iya. Apa membedakan Saracen dengan kelompok dan teman-teman?
Egy Sujana dan Pak Ampi. Kan satu kalimat. Kan diduga tadi kalimatnya. Diduga. Yang saya katakan Anda
Menduga kan kelompok Egy-nya. Tapi di atasnya Anda mengatakan, Anda tidak mengatakan diduga kelompok ini pernah.
Bentar ya, akibat aksi kelompok ini bukan jas ini. Akibat aksi kelompok ini pernah rakyat
Indonesia merasakan khususnya menjelang pilkada, kerukunan kebinekaan hampir saja tumbang.

kan baik akibat tuh ada peristiwa kita sudah tanyakan indikasi ke akhirnya menyebut nama itu
Apa begitu. Tapi begini, Pak Didi, sekarang saya bertanya kepada Didi. Pak Didi, tadi Anda memberikan indikasinya apa? Ada di
Saracen.com ya, saracennews.com kalau nggak salah begitu kan. Padahal di satu sisi Anda meyakini Saracen ini
Informasinya hoax semua. Tapi kemudian Anda menggunakan dasar informasi yang ada di Saracen.
Menyebut nama-nama itu. Bagaimana Anda tidak meyakini bahwa itu juga hoax? Saya katakan tadi, untuk membuktikan.
Benar Egy Sujana.
Itu bagian dari Sarah Sahin.
Saracen itu.
Maka dia kalau dipanggil harus hadir.
Itu menurut saya.
Supaya ini terang benerang.
Misalnya gini, Egy mengklarifikasi.
Bahwa itu tidak benar. Saya akan laporkan.
Tinggal Egy-nya diperiksa.
Untuk hadir kalau dia dipanggil polisi.
Oke, baik. Dari mana Anda mengatakan wajib?
Baca KUHAP dong.
Kan saya sudah bacakan KUHAP tadi.
Ya baca KUHP aja. Kan sudah saya bilang KUHP-nya tadi.
Orang dipanggil sekali.
Saksi adalah orang yang mempunyai informasi.
Mengenai suatu kejahatan tersebut.
Artinya seorang saksi mengetahui, melihat.
Dan saksi dapat menolak.
Dengan alasan yang jelas.
Jadi Anda jangan terus mencari orang.
Panggilnya tidak gimana? Kita.
Kita tidak berdebat soal aturan ini ya.
Aturan. Kan yang kedua, saksi itu dipanggil demi terangnya.
Kalau dia dipanggil tidak pernah mengalami.
Tidak mengetahui, tidak mendengar.
Dipanggil untuk apa?
jadi menurut anda nggak wajib nggak datang juga nggak apa apa
Padahal polisinya berharap karena informasi.
Dari hasil penyidikan.
Makanya itu kemudian untuk mengklarifikasi.
Ini harus dibersihkan juga.
Apa nama pemberian keterangan di kepolisian.
Malam kan live ya.
Live dengan tersangka.
Nggak ada tuh. Dia bilang nggak kenal Egy.
Gak kenal Pak Ampi.
Itu disampaikan mengkoreksinya.
Setelah di luar penyidikan, tapi.
Menyebut nama Pak Egy kan.
Ini menurut polisi ini. Penyebutan.
Nama Egy Sujana oleh tersangka.
Itu ada dalam penyidikan.
Sehingga ada dalam BAP.
Sehingga untuk menjawab itu juga harus melalui.
Satu TV swasta.
Saudara Jasriadi mengatakan bahwa.
Kenapa dia memasukkan?
Atas saran saudara Rizal Kobar.
Pernah jadi klien saya juga.
Dengan Sri Bintang Pamungkas.
Ketika ada dugaan makar.
Yang dia ditangkap oleh Polda Metro.
Nah, atas saran Rizal Kobar.
Bukan saran Egy.
Nah, saya kalau di situ kan rangkaian peristiwanya kelihatan.
Panggil Rizal Kobar.
Dengan seperti itu apakah kemudian apa yang diduga?
Diduga begitu ya oleh Pak Deddy.
Ini menjadi masalah sendiri atau tidak?
Kalimat diduga ini kan ekornya aja, bos.
Kalau kita menulis satu kalimat di atas.
Ini kan dia bilang.
Tadi kalau datang panggil.
Ini dukung Kapolri sikat habis kelompok Saracen.
Kalau saya mendukung kemudian saya di.
Kalimat Anda itu.
Kelompok Saracen ini sangat berbahaya.
Bahkan lebih berat.
Kelompok Saracen.
Tapi kan kelompok Kasarajan itu kan ada melibatkan Egy.
Bang, tadi sudah disampaikan.
Artinya proses masih jalan ya?
Ada nama-nama yang ditambahkan lagi nanti dilaporkan?
Ada nama Suni.
Kita tidak membahas ini dulu.
karena kita tidak menghadirkan suni ya
Menyampaikan itu misalnya.
Sunni di situ disebut.
Oleh seseorang yang bernama.
Baik, Pak Rasman begini.
Kenapa tidak kita hindari membahas itu?
Karena tidak ada pihak yang bersangkutan.
Kita tidak akan bahas Pak Deddy.
kalau tidak ada pak deddy disini ya
Singkat saja untuk Pak Deddy.
Karena Anda sudah dilaporkan.
Ya tentunya kalau saya dilaporkan.
Kalau saya ada panggilan.
Kemudian juga akan saya buktikan.
Apakah yang dimaksud.
Di dalam laporan itu.
Letaknya di mana.
Yang Anda tulis tentang.
Salah satu nama.
Makanya saya menggunakan.
Supaya yang bersangkutan.
Tapi kalau ada dari konsekuensi.
Saya kalimat itu diduga.
Saya harus siap dong.
Datang memenuhi panggilan ya.
Kalau Egy pergi ke Mekah.
Anda menganggap dia.
Kok Anda bilang pergi duluan?
Kalau mau dilaporkan, laporkan.
Lagi aja.
Nanti kita akan print.
itu akan data baru
Oke, baik kita.
kita lihat nanti perkembangan
Serahkan ke polisi.
sebagai pengangguk hukum
Untuk menyelesaikan persoalan ini.
Bang Rasman, terima kasih.
Hadir di sini.
Terima kasih juga Pak Deddy.
Untuk mau mengklarifikasi.
Laporan dari Pak Rasman.
Dan rangkuman fokus bahasan kami.
Malam ini akan segera hadir.
Tetaplah di CNN Indonesia Prime.